Untuk mendeteksi air yang digunakan.
Seorang dosen salah satu perguruan tinggi di Purwokerto, Jawa Tengah,
Membuat smart wastafel yang ditempatkan di Pasar Wage.
Sebuah pasar tradisional terbesar di kota Purwokerto.
Kegunaan smart wastafel ini sama dengan wastafel pada umumnya.
Yang membedakan adalah smart wastafel dilengkapi sistem pemantau digital.
Yang dapat merekam penggunaan.
Serta mengetahui kondisi persediaan air dalam bak penampungan secara langsung.
Ketika ada pengguna cuci tangan, sensor flow itu akan mendeteksi.
Berapa jumlah air yang digunakan?
Setelah selesai, kemudian level air dideteksi masih sisa berapa.
Dua data itulah nantinya akan dikirimkan ke server dan direcord di server.
Keberadaan smart wastafel sangat menguntungkan warga.
Karena kondisi stok air dalam bak penampungan terpantau secara langsung.
Sehingga pada saat stok air di bak penampungan akan habis,
Pengelola bisa langsung mengisi ulang sehingga pengguna tidak sampai kesulitan.
Untuk melakukan cuci tangan.
Banyaknya program yang mengadakan sarana tempat cuci tangan dalam bentuk wastafel.
Dengan bak penampung sering kali tidak diimbangi dengan pemantauan kondisi air.
Sehingga tidak sedikit wastafel yang berada di tempat publik.
Tidak dapat digunakan karena stok air habis.
Sistem pemantauan digital ini bisa membantu memantau secara langsung.
Seluruh wastafel yang terpasang.
Di kota ada beberapa wastafel, banyak disebar wastafel.
Tapi ternyata kondisinya.
Banyak yang kekurangan air ya karena berjauhan tempatnya.
Dan tidak bisa dimonitor.
Nah, ini saya kira menjadi salah satu solusi bagi pengelola, ya, bagi pengelola wastafel ini.
Supaya bisa selalu memonitor setiap wastafel.
Nah, jika Anda menemukan wastafel di tempat-tempat umum yang tidak berfungsi,
Karena kehabisan air.
Sepertinya smart wastafel ini bisa menjadi solusi.
Agar seluruh wastafel yang disediakan.
Dapat terpantau kondisi airnya dan dapat selalu di.
Digunakan untuk melawan penyebaran.